Mak, lebih baik Mak istirahat dulu ya, rebahan di sofa ini.
Supaya emak bisa rileks, gak kecapean.
Iya, Ma, tapi bener kata Mbak Rere.
Emak istirahat dulu ya, duduk sini ya.
Puasa, emak masih kuat puasa.
Tapi jangan dipaksain lah, Mak, ya. Buka aja ya.
Mpok.
Umi Mariam, sore-sore mau ke mana?
Iya, ayo mau ke rumah sakit.
Mau nengokin Haja Rodia sama Rawun.
Sekalian juga Haji Sulam.
Yuk sekalian yuk.
Mau nyiapin buat buka puasa.
Kasian anak-anak kalau buka puasa.
Nggak ada makanan.
Lagi juga ngapain ditengokin?
Kalau Haji Sulamnya baik.
Kalau sampai nabrak anak-anak.
Kalau misalnya anak ayah yang ketabrak.
Bisa-bisa kutuk tuh Haji Sulam.
Ayah tuntut seumur hidup kalau sampai anak ayah mati.
Mpok kagak baik punya pikiran seperti itu.
Kan belum tentu kalau Haji Sulam itu salah.
kan haji sulamnya udah ketangkep
walaupun sudah ketangkep empok empok
Walaupun sudah ketangkep, Pompo.
Kan belum tentu juga bersalah.
Kita itu kagak boleh menghakimi seseorang.
Kalau belum terbukti bersalah.
Kalau kita sih siapa yang salah?
Ya itu yang dihukum.
Ya udah kalau gitu ayo duluan ya.
Mau ngurus urusan Bang Sulam.
Siapa tahu aja.
Bang Sulam bisa bebas.
Rodia jadi sendiri di sini nggak ada yang jagain.
Kalau cuma mpok doang yang jagain, kita berdua khawatir.
Mpok kan juga lagi sedih.
Ya udah Anjing Nelan sama kamu Rob nggak usah khawatir ya.
Biar aku dan Rumana yang ngejagain empok sama emak.
Udah, kita berangkat dulu ya.
Kalau ada apa-apa, tolong segera hubungi aku ya.
Bisa-bisanya lu pakai motor gua pacaran, Mut.
Beli bukaan.
Enak aja dibilang pacaran.
Eh, Pak Haji.
Ini bulan puasa.
Haram hukumnya pacaran.
Nah, lu ngapain bonceng-boncengan pakai motor gue?
Bisa sial dah motor gua ntar tuh.
Pak Haji.
Habis pinjem motor aja pelitnya minta ampun.
Gimana punya Mercy.
Nauzubillah min dzalik.
Banda banda gua, terserah gua dong.
Jatah warisan ayah juga di sini nih.
Yaya nggak usah marah-marah ya.
Bikin gue bete doang.
Lagi jagain dia sakit.
Kurang ajar bener tuh.
Orang tuanya sendiri kagak diurusin.
Kenapa abah kagak ajak pulang?
Kita kan belum masak apa-apa.
Ntar buka puasa gimana?
Ya, boro-boro diajak pulang malah dia.
Yang nyuruh gue pergi.
Terus kita ntar mau buka puasa.
Makannya pakai apaan?
Suruh aja semua beli makan.
Aneh mau adek lo tuh disuruh-suruh.
Eh, lu ntar puasa mau buka kagak lu?
Ya mau makan, tapi disuruh ogah.
Lah, terus lu makan pakai apa?
Tumben lo baik.
Kesambet setan di mana nih?
Baik salah, kagak baik salah.
Maunya apa sih, Pok?
Jadi anak susah banget dibilangin sama orang tua ya.
Kalau gue punya model anak dua kayak begini.
Elah Babe, marah-marah mulu.
Eh, Tike, kabarnya Haji Sulam gimana?
Dia baik-baik aja kan?
Di dalam ada yang macem macem sama dia nggak?
Kasih tau gue orangnya, biar gue ajar.
Ih, pada berisik ya.
Banyak pertanyaan.
Kalau emang pada penasaran.
Datang aja langsung ke penjara.
Babe kagak tega, Tika.
Gue juga kagak sanggup.
Ngeliat orang sebaik Sulam masuk penjara.
Tapi kalau ada yang macem-macem sama dia.
Gua gulung bener.
Tapi ya, Om Sulam tuh di sono fine fine aja.
Widih, mukanya Om Sulam berseri-seri.
Bahagia banget kayaknya.
Begitu ada Atike.
Semua masalah beres, res, res.
Beres bagaimana Tika?
Kalau yang namanya Haji Sulam masih di penjara.
Itu bukan beres namanya, tahu?
Kayaknya Om Sulam lupa deh.
Begitu lihat Atika.
Gue bilangin sama lu.
Makanya lu jadi anak jangan keganjenan.
Haji Sulam lagi kena musibah.
Namanya juga usaha.
Kepala jadi pusing nih.
Ya ampun, yuk, yuk.
Kita duduk dulu yuk, Mak, yuk.
Lebih baik Mak istirahat dulu ya.
Rebahan di sofa ini.
Iya, Ma, tapi bener kata Mbak Rere.
Emak istirahat dulu ya, duduk sini ya.
Masih kuat puasa.
Tapi jangan dipaksain lah, Mak, ya.
Sebentar lagi kayaknya buka puasa.
Aku cari makanan untuk buka dulu ya.
Jadi saya bebas, Pak.
Sebenarnya surat pembebasan Pak Haji sudah turun sejak jam 2 tadi.
Tapi anak buah saya yang membawa surat tersebut mendapat kabar duka.
Kalau salah seorang anggota keluarganya meninggal dunia, Pak Haji.
Tenang, Pak Haji.
Sing penting surate wis nang tangane anak inyong.
Walohi, Pak Haji bebas.
Jadi Pak Haji sudah boleh pulang sekarang.
Alhamdulillah ya Allah.
Makasih ya.
Alhamdulillah ya Allah.
Terima kasih ya Allah.
Makasih ya Allah.
Saya juga terima kasih, Pak. Terima kasih.
Bapak.
Pak Supardi.
Terima kasih, Pak.
Sampean pernah nolongin.
Ya nyong ya sebaliknya.
Kena musibah kayak ya.
Saling tolong menolong.
pak haji sudah menunggu di rumah sakit
Saya mau besuk istri saya yang ada di rumah sakit.
Terima kasih, Pak. Makasih, Pak Diman.
Mas. Makasih.